Kali ini saya akan menyambangi salah satu gereja tertua di Jakarta.
Destinasi pertama saya adalah Gereja Katolik Santa Maria de Fatima.
Yang berlokasi di Jalan Kemenangan 3, Glodok, Jakarta Barat.
Suasana Tionghoanya kental banget di sini karena desain arsitekturnya ini sudah sangat Tionghoa.
Kemudian ada warna emas dan juga merah.
Gereja ini dibangun pada abad ke-19 dan dijadikan cagar budaya oleh Pemprov DKI Jakarta tahun 19.
Dulu, gereja ini awalnya adalah rumah seorang kapitan keturunan Tionghoa bermarga Ciu.
Ini kan dulu tempat tinggal nih.
Ini dulu ruangan apa nih Pak Andre nih?
Untuk yang di altar sini sendiri, ini dulunya rumah yang kedua sebagai rumah keluarga dan rumah untuk sembahyang.
Terus di sisi sini, ini dulunya.
Taman atau kebun.
Atap gereja juga dihiasi ornamen khas Tionghoa.
di bagian luar terdapat menara lonceng yang dibangun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ada pula Bukit Maria de Fatima yang digunakan umat untuk memanjatkan doa.
Di sini ada visualisasi Bunda Maria. Kemudian yang tiga orang ini apa nih, Pak Andre?
Nah, ini namanya kita sebut di sini Bukit Maria de Fatima.
Destinasi saya berikutnya adalah Museum Benda-Benda Alkitab Yerusalem di Jakarta Utara.
Tempat ini bisa menambah pengetahuan kita tentang berbagai benda yang disebutkan dalam Alkitab.
Salah satunya visualisasi tempat pengirikan gandum ini.
Di sini ada alat penampi untuk memisahkan gandum dari tangkainya.
Ini disebutkan dalam kitab Matius.
Didirikan pada Januari 2009, museum ini bertujuan membuat Alkitab menjadi lebih hidup.
Ada sekitar 300 koleksi yang dipamerkan.
mulai dari koin yang digunakan pada lima ratus sembilan puluh sebelum masehi sampai seribu sembilan ratus enam puluh delapan

terus ada juga alat penampilan

Masehi, visualisasi mahkota duri dan cambuk yang digunakan saat penyaliban Yesus, hingga kirbat air mata.
Ini bahannya dari kaca.
Bahannya dari kaca.
Ini digunakan oleh orang-orang pada saat itu kalau berduka, Kalau
Berduka betul, menangis.
Dan seperti juga kalau mengalami pertobatan, menangis, itu juga air mata ditampung.
Seperti wanita yang mengurapi kaki Yesus dengan air mata, itu seperti sebelumnya.
Dia sudah menampung air matanya.
Akibat air mata.
Di sini juga ada kirbat yang lain loh.
Ada kirbat anggur.
Kiribat anggur ini ada dari kulit kambing, betul?
Kulit kambing utuh tanpa jahitan.
Nah, jadi banyak tahu ya kalau zaman dulu ini crebath seperti ini dari kulit kambing utuh.
Digunakan untuk menampung berbagai macam benda-benda cair ya, seperti air, susu, dan sebagainya macam.
Ini dapat dari mana, Pak?
Selain benda, ada pula berbagai jenis tanaman yang disebutkan dalam Alkitab.
Seperti ara dan zaitun.
Semuanya didatangkan dari Israel.
Museum ini boleh dikunjungi oleh siapa saja tanpa biaya masuk alias gratis.
Museum buka Senin hingga Jumat pukul 9 pagi sampai 4 sore.
Sementara Sabtu khusus untuk rombongan dengan perjanjian.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.